Hakim Saldi Isra menanyakan sumber dana bansos yang dipakai Jokowi dalam serangkaian kunjungan ke daerah.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan anggaran untuk bantuan kemasyarakatan dari Presiden Joko Widodo.
Bukan berasal dari anggaran perlindungan sosial, melainkan dari dana operasional presiden.
Kami harus menanyakan, apa sih kira-kira yang jadi pertimbangan presiden?
Memilih misalnya ke Jawa Tengah itu lebih banyak kunjungannya dibandingkan ke tempat lain.
Kira-kira ini alokasi dana yang dibawa untuk kunjungan-kunjungan presiden itu yang dari mana saja?
Pak Menko dan Ibu Menteri, ini satu.
Telah disampaikan oleh Bapak Menko tadi bahwa bantuan kemasyarakatan dari Presiden.
Bukan merupakan bagian dari perlinsos.
Anggaran untuk kunjungan presiden dan anggaran untuk bantuan kemasyarakatan dari presiden.
Berasal dari dana operasional presiden yang berasal dari APBN.
Kegiatan yang bisa dicakup di dalam dana kemasyarakatan oleh presiden.
Dan wakil presiden dalam hal ini adalah kegiatan keagamaan.
Pendidikan, sosial, ekonomi, kebudayaan, kepemudaan, pemberdayaan perempuan.
Keolahragaan, dan kegiatan lain atas perintah presiden atau wakil presiden.
Dan bantuan ini bisa diberikan dalam bentuk barang maupun uang.